Nah, tadi di awal jumpa kita kan sudah dibuka dengan liputan terkait belusukan ala Anies Sandi.
Yang tentu diharapkan akan semakin mendekatkan warga dengan pemimpin Jakarta yang baru ini.
Jadi sudah mulai dibangun ya komunikasi mereka.
Nah, sebelumnya juga sempat timbul nih soal pro kontra.
Dan menjadi viral pernyataan Anies di pidato perdananya karena menyebut kata pribumi.
Kemarin, di hari pertamanya bekerja, Anies langsung mengonfirmasi apa sebenarnya makna dari pidato perdananya itu.
Itu digunakan untuk konteks pada saat era penjajahan.
Karena saya menulisnya juga pada era penjajahan dulu.
Karena Jakarta ini kota yang paling merasakan.
Kalau kota-kota lain tuh nggak lihat Belanda deket.
Yang lihat Belanda jarak dekat siapa?
Kan pelintiran satu dua website tuh.
Sekarang udah dikoreksi ya.